Hari masih gelap, baru pukul 5 pagi.
Tapi aktivitas di kantor Dinas Pendidikan dan Olahraga PPO Nusa Tenggara Timur.
Di kawasan Oepura, Kota Kupang sudah ramai.
Puluhan kendaraan memasuki area kantor, termasuk seorang perempuan yang naik ojek.
Namun, ASN yang tidak mau menyebutkan namanya itu tetap saja terlambat.
Rekan-rekannya sudah mulai berolahraga.
Sebuah aktivitas wajib ASN PPO NTT yang harus dilakukan setiap pagi.
Tidak ada juga, Om, cuma kendaraannya saja, Bapak. Oh.
Jadi ini mau pakai ojek atau pakai motor sendiri?
Dari rumah ke sini berapa?
Dari rumah ke sini tadi saya 10.000 saja, Bapak. Sehingga ketika firman Tuhan disampaikan, kami
Hari pertama penerapan masuk kantor pukul 5.30, puluhan ASN di Dinas PPO NTT terlambat.
Instruksi masuk kantor pukul 5.30 pagi menjadikan Dinas PPO NTT sebagai instansi pemerintah Indonesia pertama yang paling pagi masuk kantor.
Karena ketika ada kebutuhan-kebutuhan mendesak, ada konsultasi dan komunikasi dengan dinas.
Staf yang terkait sudah siap standby.
Supaya jangan sampai sekolah SMA Negeri 1, 2 menghubungi Dinas PK, kantor belum buka.
Staf belum datang.
Maka ini kita melakukan sebuah pelayanan untuk mendukung gerakan dan cita-cita.
Setelah berolahraga dan apel pagi, sejumlah ASN tak langsung bekerja.
Mereka duduk-duduk santai di pos satpam dan halaman kantor.
Mereka mengaku belum ada pekerjaan yang harus dilakukan mendesak saat itu.
Kristongai, Kupang, Nusa Tenggara Timur.